Sebenarnya apa yang diminta dari keluarga, pihak keluarga?
Kami sampai saat ini akan tegaskan bahwa menduduki dan mensegel apotek ini.
Sebelum ada titik terang yang kami dapatkan dari Kimia Farma dan kepolisian.
Itu yang kami akan duduki sampai kapan pun.
Artinya sejauh ini pihak polisi sudah melakukan kegiatan-kegiatan penyelidikan, Pak. Tapi pihak keluarga masih belum puas ya, Pak?
Seperti CCTV yang disembunyikan oleh Kimia Farma tidak terbuka dengan kami.
Dan orang itu masuk dari jalan masuk ke belakang itu masa tidak ketahuan daripada operator CCTV itu.
Banyak hal-hal yang negatif yang tidak masuk akal sehat kami untuk menerima alasan mereka.
Sampai saat ini kami pun.
Harus tegaskan bahwa sebelum ada titik terang, kami tidak akan bergeser dari Kimia Farma ini.
Sebelum ada sampai kapan pun.
Nah, saat ini sudah ada persetujuan dari Polres bahwa kami akan segel.
Tidak ada kegiatan di sampai kasus apa namanya di Kimia Farma ini sampai kasus itu ada titik terang kita dapatkan.
Jadi banyak hal-hal yang ganjal yang kami terima.
Contoh, pimpinan daripada Kimia Farma ini ada pergantian setelah ada kasus.
Ada pas ada kasus kok diganti pimpinannya.
Nah, kami baru tahu hari ini, Saudara Budi.
Dari Pak Budi itu pindah ke Jawa dan diganti oleh Pak Hilam.
Jadi selama ini yang memberikan keterangan ke kami memang ngawur karena tidak tahu apa-apa.
Nah, sehingga kami sampaikan bahwa sampai kapan pun kalau Pak Budi tidak ada, ya kami akan duduki.
Kami berharap supaya Kimia Farma ini bisa terbuka, kita selesaikan masalah ini.
Kepolisian terbuka dengan keluarga, dengan kami keluarga.
Sehingga ada titik terang sebab meninggalnya almarhumah ini.
Semua keterangan, semua bukti, CCTV, dan apa pun itu sudah kami langsung serahkan kepada pihak berwajib ketika kejadian itu juga. Jadi semua keterangan dari
Karyawan pun sudah diserahkan ke pihak kepolisian, apalagi CCTV langsung di-download ketika itu juga sudah dibawa, artinya kami secara terbuka menyerahkan.
Semua informasi ke pihak kepolisian. Tidak ada yang
Itu kecil gitu. Seperti yang disampaikan oleh banyak orang-orang tua kita pada saat ini, bahwa tempat ini satu telah tercapai Ka'bah disegel. Sehingga gudang arsip itu sudah lama dipindahkan ke lantai 2. Jadi itu memang tidak pernah dibuka, tidak pernah ya nggak pernah difungsikan gitu. Tidak pernah difungsikan. Maka dari itu Karena

Segel sampai nanti kita ambil koordinasi dengan perwakilan keluarga dan PH, penasihat hukum dari keluarga terkait permasalahan ini. Ya,
Lanjut ke depannya sambil kami juga koordinasi dengan pihak keluarga.